Emirat Arab merupakan salah satu negara yang terlebih dahulu melakukan vaksinasi.
Dan untuk mengetahui seperti apa proses vaksinasi di sana,
Kami sudah terhubung dengan Duta Besar Indonesia untuk Uni Emirat Arab,
Halo, selamat malam Pak Husin, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik, alhamdulillah.
Alhamdulillah, Bapak Dubes sehat?
Alhamdulillah, cuma kemarin pulang dari Jakarta agak batuk sedikit. Alhamdulillah. Pak Dubes, ini
Uni Emirat Arab menjadi negara yang sudah melakukan vaksinasi kepada penduduknya.
Bahkan kepada warga yang memiliki visa residen.
Ada yang sudah mendapatkan vaksin gratis.
Apakah ada WNI yang berada di sana kemudian mendapatkan vaksin?
Semua orang asal aplikasi langsung divaksin sekarang.
Seperti apa Pak Dubes mekanismenya ketika untuk bisa mendapatkan vaksin?
kalau di indonesia
Indonesia mungkin ada 6 kelompok sasaran yang menjadi prioritas.
Kalau di Uni Emirat Arab bagaimana mekanismenya?
Sudah hilang yang kelompok pertama.
Di sini langsung semua sekarang. Tinggal kita aplikasi online.
Kita disuntik.
Sejauh ini Pak Dubes kan juga sudah mendapatkan vaksin.
Apakah ada efek tertentu yang dirasakan oleh Pak Dubes setelah mendapatkan vaksin?
Menurut saya sih alhamdulillah tidak ada.
Lancar-lancar saja.
Apakah ketika ada vaksin yang diberikan kepada warga negara Indonesia yang ada di sana,
Ada komunikasi dengan pemerintah Indonesia dalam hal ini adalah Pak Dubes?
Oh iya, sering kami selalu bikin laporan di Jakarta.
Ke semua pihak terkait, termasuk ke Kemlu, ke Kemkes, dan sebagainya.
Ini kan suasananya sedang suasana tahun baru.
Apakah kemudian vaksin yang sudah diberikan kepada orang yang tinggal di Uni Emirat Arab ini
Bisa memberikan optimisme yang lebih dibandingkan negara-negara seperti Indonesia.
Mungkin yang belum disuntikan vaksinnya?
Ya, memang Uni Emirat Arab ini kan negara yang kecil, Pak.
Negara yang kecil, jadi.
Betul-betul dia sudah siap diri untuk merayakan hari.
Hari Natal, tahun baru malah.
Saya mampu diam.
Jadi sudah persiapan diri dan bagus lah walaupun tetap menggunakan protokol kesehatan.
Ini kan momen.
Momentumnya tahun baru.
Kalau di Indonesia semuanya diminta untuk di rumah.
Bahkan disiagakan petugas keamanan untuk bisa mengamankan lokasi-lokasi yang berpotensi untuk ramai di malam tahun baru.
Kalau di Uni Emirat Arab sudah diberikan vaksin.
Apakah ada kelonggaran kegiatan sosial di sana, Pak Dubes?
Tetap ada aturan.
Jadi misalnya kalau di Abu Dhabi maksimum 7 orang bisa berkumpul di ruangan yang kurang lebih 5 meter.
Kalau di Dubai bisa 30 orang di ruangan.
Yang besar itu bedanya.
Mereka harus juga pakai masker dan jaga jarak.
Kalau di tempat-tempat keramaian artinya tetap dibuka.
Misalnya restoran atau misal tempat tempat yang menjadi pusat keramaian begitu?
Oh iya, di Dubai misalnya malam ini.
Menurut teman-teman yang kerja di Dubai, di hotel-hotel di Dubai.
Baik. Sebagian atau
Artinya optimisme itu muncul dan juga ada sedikit kelonggaran kalau kita bandingkan dengan Indonesia.
Kembali lagi soal membahas soal pemberian vaksin.
Prosesnya ketika mendapatkan vaksin dengan Uni Emirat Arab menetapkan dengan merek apa saja.
Kemudian bagaimana dengan setiap merek ini kan berbeda.
Ada yang dual dose.
Bagaimana dengan di Uni Emirat Arab?
Mereka umumnya menggunakan.
Artinya di sana kita juga sedang menantikan bagaimana di Indonesia.
Lantas Pak Dubes, bagaimana dengan keseluruhan kasus COVID-19 di Uni Emirat Arab?
Bagaimana apa ya?
Yang dilakukan oleh pemerintah Uni Emirat Arab untuk bisa menekan kasus?
Apakah ada aturan-aturan tertentu di perbatasan negara mungkin seperti penerbangan,
Ada yang diketatkan atau masih sama seperti lockdown begitu?
Jadi kalau di Dubai dan Abu Dhabi ada setiap orang datang itu harus tes COVID atau swab test.
Artinya semuanya dites ya?
Tidak boleh keluar.
Keluar hasilnya.
Untuk Abu Dhabi, untuk Dubai lebih bebas.
Setiap wilayah berbeda-beda.
Terima kasih Duta Besar Indonesia untuk Uni Emirat Arab.
Pak Dubes Husin Bagis sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Semoga Bapak dan juga warga negara Indonesia di sana tetap sehat selalu.
Terima kasih. Ya.